Dalam keterangannya hari ini, tim kuasa hukum istri Ferdy Sambo Putri Candrawathi meminta kepastian hukum atas laporannya.
Mengenai kasus dugaan pelecehan seksual terhadap kliennya yang dilakukan oleh Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Tim kuasa hukum Putri Candrawathi juga menjelaskan keadaan Putri Candrawathi yang saat ini disebut mereka masih mengalami trauma.
Setiap hari, setiap malam saya ketemu dengan klien kami, yaitu Ibu Pece. Keadaannya sampai hari ini, tadi pagi saya juga masih mendapatkan informasi psikolog klinis yang menangani Ibu Pece masih.
Datang dan melihat keadaan Ibu Pece.
Ibu Pece, selama saya lihat setiap hari saya bertemu, Ibu Pece masih dalam keadaan terguncang dan trauma berat.
Saya setiap ada pertanyaan yang ingin saya tanyakan selalu melalui psikolog klinis.
Ini harus saya sampaikan bahwa yang menangani adalah psikolog klinis yang ditunjuk oleh Polda Metro Jaya.